Kita beralih ke berita Pilgub Jawa Timur.
Dua pasangan bakal calon gubernur Jawa Timur melakukan safari politik di Surabaya.
Khofifah Indar Parawansa bertemu kalangan NU senior untuk merapatkan barisan.
Sementara Gus Ipul dan Puti Guntur Soekarno bertemu satu meja dengan Megawati dan Tri Rismaharini dalam jamuan makan siang.
Langkah-langkah untuk membangun pondasi kekuatan di Pilgub Jawa Timur.
Terus dilakukan oleh bakal calon gubernur Jawa Timur, Kofifa Indar Parawansa.
Satu di antaranya dengan melakukan pertemuan dengan kalangan Nahdlatul Ulama Kultural Senior Jawa Timur di Gedung Astranawa, Surabaya.
Kalangan NU kultural senior ini dikumpulkan untuk dijadikan sebagai influencer, yaitu tokoh berpengaruh di tengah masyarakat.
Influencer sendiri bertugas untuk merakit gerakan relawan secara maksimal guna merealisasikan perolehan suara.
Mereka adalah tokoh-tokoh berpengaruh di lingkungan masing-masing.
Oleh karena itu, ini akan menjadi bagian yang bisa merakit gerakan-gerakan relawan dengan maksimalisasi untuk mengkonversikan gerakan relawan menjadi suara, kira-kira gitu.
Sementara itu, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menggelar jamuan makan siang di kediamannya di Jalan Sedap Malam.
Hadir dalam acara ini, Ketua Umum.
DPP PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri, pasangan Saifullah Yusuf dan Putih Guntur Soekarno, Bupati Ngawi Budi Sulistiono alias Kanang, serta Bupati Banyuwangi Abdullah Azwar Anas.
Pertemuan ini dalam rangka konsolidasi dan ajang tukar pikiran dengan sejumlah pemimpin daerah, kader terbaik PDIP untuk membangun kekuatan pemenangan pada kontestasi di Pilgub Jawa Timur.
Hari ini tentunya kami melakukan rakerdasus untuk konsolidasi kekuatan.
Sekaligus menunjukkan bahwa kegotong royongan kekuatan dari PDI Perjuangan, kemudian juga bersama partai-partai pengusung pendukung lainnya.
Selain melakukan konsolidasi, pasangan Gus Ipul serta Putih Guntur Soekarno akan berkeliling Jawa Timur untuk mensosialisasikan diri sebagai bakal calon kepala daerah di Jawa Timur.
Sembari menunggu penetapan paslon Gubernur Jawa Timur oleh KPU Jawa Timur pada 12 Februari 2018 mendatang.